Bila kau mengikuti arah matahari yang tenggelam di sebelah kanan.
Maka banyak rintangan-rintangan lahir yang begitu berat.
Dan jika kamu mengikuti arah matahari tenggelam di sebelah kiri.
Maka kamu akan menemui rintangan-rintangan batin yang juga sama berat.
Terserah apa yang cucuku akan pilih.
Ayahanda pernah bercerita.
Aku anak tertua dari Resi pendekar tangan besi itu nih, Mas.
Ayahanda pernah bercerita.
Bahwa Resi Surbakti adalah pendekar pembela kebenaran.
Ia gunakan kesaktiannya untuk membela yang lemah.
Perguruan ayahmu terkenal di pesisir.
Utara Pulau Jawa.
Lalu apa maksud Ki Jalu dan Jaliteng?
Aku.
Aku bala.

Nimas, izinkan kami mengabdi pada Nimas. Jali.
Juga. Boleh nih, Mas. Perjalananku mencari Ayahanda Gusti Prabu bukanlah hal yang mudah. Nyawa yang
Akan jadi taruhannya.
Nyawa tak penting, Nyimas.
Saya masih ada nyawa satu lagi nih, Mas.
Heh, Ki.

Baiklah kalau itu mau kalian.
Aku tidak pernah meminta atau memaksa kalian untuk menjadi abdiku.
Terima kasih, Nyimas.
Baiklah kalau begitu. Kita lanjutkan perjalanan.

Aja itu. Tongkat diambil.
Ada suara hantu serem banget. Iya Mayang, suaranya serem banget. Ah, dasar kalian.
Penakut. Itu yang nenek-nenek lagi masak di dapur. Masa suara nenek yang masak serem banget sih? Iya.
Bagaimana mungkin di ufuk barat ada dua matahari yang akan terbenam?
Matahari mana yang harus kupilih?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat.
Datang di hutan hujan. Aku Eyang Salakini, penunggu hutan hujan ini. Ada keperluan apa cucu datang ke tempat?
Maafkan kami, Eyang. Kami tidak bermaksud mengganggu Eyang. Kami melewati hutan hujan karena kami hendak menuju
Ke Sancang Tujuh untuk menemui Ayahanda Gusti Prabu. Ayahanda Gusti Prabu Siliwangi? Betul, Eyang. Jika cucu ingin melewati
Sancang satu ini, maka harus bisa mengalahkan Eyang.
Gunakan pecut gulung jagat untuk memecah kekuatan musuh. Baik, Syekh Guru. Bismillahirrahmanirrahim.
Sebentar lagi, aku akan jadi penguasa di Pajajaran.
Bola di tanganku sekarang.
Mereka mau menyerah atau mereka semua akan mati di tanganku.
Sebagai tanda taklukku, apa yang akan kau minta?
Terima kasih, Eyang.
Aku tidak meminta apa pun.
Ketika kami naik ke atas bukit.
Kami melihat ada dua matahari terbenam di ufuk barat.
Apakah penglihatanku salah?
Penglihatanmu tidak salah.
Sebagai para pertapa.
Itu semua adalah siloka.
Bila kau mengikuti arah matahari yang tenggelam di sebelah kanan.
Maka banyak rintangan-rintangan lahir.
Yang begitu berat.
Dan jika kamu mengikuti arah matahari tenggelam di sebelah kiri.
Maka kamu akan menemui rintangan-rintangan batin yang juga sama berat.
Terserah apa yang cucuku akan pilih.
Keduanya akan sampai di Sancang Tujuh.
Akan memilih yang mana?
Terima kasih atas petunjuk Eyang.
Kami akan meneruskan perjalanan.
Tunggu dulu, cucuku.
Terimalah ini, cucu.
Kalau cuma sebutir beras.
Gimana kita bisa keluar?

aku ingin memperkenalkanmu
Aku terima pemberianmu.
aku ingin memperkenalkanmu
aku ingin memperkenalkanmu
Beras yang aku berikan hanya untuk orang-orang fakir miskin yang membutuhkan pertolongan dan makanan.
Aku akan selalu mengingat wejangan dari
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Semoga Allah senantiasa melindungimu, cucuku.
Indah sekali ciptaanmu ya Allah.
Kedua matahari yang hampir terbenam itu ternyata hanyalah sebuah seloka saja.
Jika aku ikuti arah matahari yang di sebelah.

Perjalananku akan banyak mendapatkan.
maka perjalananku akan banyak mengembangkan
Aku akan ikuti arah yang di sebelah kanan.
Sepertinya aku tidak asing melihat orang yang ditawan itu. Aku harus menolongnya.
Cuma kau panggil-panggil Kanda Prabumu. Tunjukkan dirimu.
Sebentar lagi, kau akan melihat anak-anakmu saling bertikai dan saling membunuh.
Siapakah orang ini? Sepertinya aku mengenal suaranya. Apa orang ini?
Jikalau Nimas tidak bersalah, mengapa ia pergi? Maksudku itu baik, ingin mengajak.
Nimas ke Pajajaran untuk menjelaskan semua kesalahpahaman ini. Ya Allah, ke mana
Nimas pergi, aku harus segera bertanya kepada Paman Maung Bodas. Semoga saja ia tahu.
Hormat hamba, Raden. Ada
apakah paman melihat atau bertemu dengan nimas r santun